Kenormalan baru atau new normal sudah di depan mata, tapi sayang masih ada daerah yang indeks kasus positif COVID-19-nya masih tinggi.
Kurva kasus pun masih terus naik.
Saya ajak Anda, kita akan lihat bagaimana sebaran COVID-19 yang ada di Indonesia.
Yang pertama, kita secara general dulu ya.
Jadi ini adalah perkembangan kasus COVID-19 dari awal Juni atau selama periode bulan Juni.
Tepatnya dari tanggal 1 sampai dengan 10 Juni hari ini.
Kita akan lihat bagaimana data orang yang meninggal, kemudian pasien yang dinyatakan sembuh.
Kemudian kasus positif atau kasus terkonfirmasi.
Di awal awal Juni angkanya sebenarnya sudah cukup besar.
Dengan adanya kasus terkonfirmasi ada di angka 467, kemudian pasien yang dinyatakan sembuh 300.
Dan ada penambahan, ini penambahannya ya, penambahan kasus meninggal dunianya 25.
Tapi kalau kita lihat, Anda amati juga.
Dari gugus tugas atau dari covid19.go.id bahwa angkanya atau terjadi penambahan kasus positif setiap hari.
Paling tidak dari awal Juni, dari 1 Juni sampai dengan hari ini.
Kita akan lihat ini datanya yang berwarna biru adalah penambahan kasus positif.
Dari tambah 467 naik terus di angka 609, 684, sempat turun.
Kemudian di tanggal 4 Juni, kemudian naik lagi, naik lagi.
Pada tanggal 6 Juni kita sempat berpikir bahwa ini adalah pencatatan dengan rekor tertinggi.
Tapi kemarin di tanggal 9 Juni kita dikejutkan dengan penambahan kasus positif yang tembus angkanya.
Jadi ada penambahan kasus tembus angkanya di angka 1.000, tepatnya di 1.000.
Bahkan hari ini mencatatkan kasus atau penambahan kasus positif COVID tertinggi sebesar 1.200.

Kalau tadi saya mengutip pernyataan dari Prof Amin, ini kita belum dalam puncaknya.
Bahkan angka tembus 1.000 ini masih berpotensi atau diprediksi masih akan terus bertambah sampai 3 atau 2 minggu ke depan.
Dengan penambahan kasus yang bisa saja di angka atau di atas 2.000 kasus.
Jadi ini belum mencapai puncaknya.
Tapi seiring dengan penambahan kasus.
Penambahan kasus yang terjadi ini juga salah satu indikatornya adalah tracing masif atau tracing agresif, yaitu pemeriksaan kesehatan.
Yang juga jumlahnya atau pemeriksaan kesehatannya dilakukan juga semakin masif atau semakin banyak.
Angka pasien yang dinyatakan sembuh pun juga angkanya setiap hari ini terus bertambah.
Kita lihat beberapa hari terakhir saja atau 3 hari terakhir dari 406 orang yang dinyatakan sembuh.
Kemudian angkanya naik 510, kemudian naik lagi 715 ya.
Lalu kita akan lihat berikutnya, kita geser.
Ada 5 provinsi yang masuk ke dalam daftar provinsi dengan kasus COVID-19 tertinggi.
Selama periode bulan Juni ya.
Jadi 5 provinsi tertinggi ada di ibu kota DKI Jakarta, masih di urutan pertama.
Kemudian angkanya juga cukup beda tipis dengan Jawa Timur beberapa hari belakangan.
Kemudian 3 Jawa Barat, 4 Sulsel, Sulawesi Selatan, dan yang kelima Jawa Tengah.
Kalau dari total, Jakarta, ibu kota, menyumbang seperempat.
Jawa Barat, Sulawesi Selatan.
Ini angka-angka yang pasien dinyatakan sembuh, kemudian meninggal dunia, dan juga sebagainya.
Tapi yang bisa kita lihat dari 5 daerah atau provinsi tertinggi yang masuk dalam daftar provinsi kasus COVID-19 tertinggi adalah.
Wilayah atau daerah yang sudah membuka keran relaksasi atau.
Beralih ke PSBB masa transisi, misalnya DKI Jakarta yang sudah mulai sejak 5 Juni kemarin.
Begitu juga dengan Jawa Timur yang sudah berakhir PSBB di Surabaya Raya ya.
Di Surabaya, tulisan saya mudah-mudahan kebaca ya.
Kemudian Jawa Barat yang juga sudah sangat siap dengan penerapan atau pemberlakuan new normalnya per tanggal 1 Juni.
Jadi tiga provinsi dengan kasus COVID terbesar di Indonesia adalah provinsi-provinsi yang sudah membuka kegiatan perekonomiannya, transportasinya, dan sebagainya.
Sekali lagi kalau tadi Prof Amin bilang angka-angka ini, data-data ini berpotensi akan terus bertambah paling tidak sampai 2 sampai dengan 3 minggu ke depan.
Dan itu mencapai puncaknya, bahkan angkanya bisa penambahan yang terjadi setiap hari bisa di angka lebih dari.
Dari 2.000 bahkan mendekati 3.000 kasus.
Oke, berikutnya kita lihat angka penyebarannya masih tinggi, tapi fasilitas publiknya juga sudah mulai dibuka.
Jadi relaksasinya mulai dibuka.
Nah, salah satu media yang ada di Michigan, ini bernama M Life di Amerika, meminta empat ahli public health untuk menilai risiko penyebaran COVID-19 saat menjalankan kegiatan sehari-hari.
Paling tidak kita lihat ada 5 atau indikator penilaiannya untuk tingkat risiko ini.
Yang pertama, ini dia yang pertama, kegiatannya di dalam atau di luar ruangan ya, di dalam atau di luar ruangan yang lebih berisiko.
Nah, para ahli ini memperkirakan bahwa kegiatan outdoor atau di luar ruangan itu justru lebih safe atau lebih aman.
Karena ada area terbuka.
Siklus udaranya pun lebih terbuka.
Jadi lebih aman ketimbang orang-orang yang ada di indoor atau di dalam ruangan sempit, potensi untuk pertemuannya pun akan lebih besar lagi.
Kemudian itu tadi potensi pertemuan jarak antar orang dalam satu tempat.
Kalau di outdoor, space-nya mungkin akan lebih besar atau lebih luas.
Jadi untuk mempraktekan atau melakukan physical distancing itu akan lebih gampang.
Sementara kalau kita di tempatnya indoor atau di dalam ruangan.
Mungkin tidak akan sebesar outdoor.
Jadi risikonya lebih besar.
Kemudian waktu yang dihabiskan di suatu tempat.
Jadi seberapa lama seseorang menghabiskan waktu di tempat tersebut.
Taruhlah ya, let's say kalau misalnya kita ke kafe, nongkrong-nongkrong sama teman-teman.
Kan nggak mungkin cuma 30-40 menit, apalagi udah PSBB berbulan-bulan, jarang ketemu, sekalinya ketemu mungkin pasti butuh waktu untuk ngobrol minimal paling nggak 1,5 jam.
Kemudian kepatuhan mengikuti aturan.
Jadi kesadaran, tingkat kesadaran atau kepatuhan orang-orang di dalam tempat tersebut.
Mengenakan masker atau tidak.
Menjaga jarak sosial, physical distancing atau tidak.
Mencuci tangan atau tidak itu penting.
Nah, itu tadi dan 5 tingkat risiko seseorang.
Ya, berikut hasil penilaian risiko penularan COVID-19.
Sebenarnya ada kurang lebih 36 yang disampaikan oleh M Life.
Empat di antaranya yang lebih dekat dengan kegiatan atau aktivitas sehari-hari.
Jadi penilaian 10, jadi penilaiannya ini 1 sampai dengan 10.
Satu yang paling safe ya, yang paling aman gitu.
Kemudian 10 ini yang high risk atau yang berisiko.
Ya, 1 sampai dengan 10.
Kita akan lihat yang pertama.
Oke, sebelum saya yang pertama, sebenarnya yang paling pertama adalah indikator atau angka 9 ada di bar.
Ya, ada di bar atau klub malam.
Saya agak sedikit flashback kalau ngomongin soal bar atau tempat malam.
Anda mungkin ingat di Korea Selatan ada kasus atau klaster klub malam di Itaewon di Korea Selatan.
Yang setelah berminggu-minggu di Korsel itu tidak mencatatkan penambahan kasus baru.
Tapi ketika keran relaksasi di tempat hiburan malam di distrik di Itaewon itu dibuka.
Bar itu dibuka.
Kemudian muncul bukan satu kasus.
Tapi lebih dari 100 kasus.
Kemudian di Jerman pun ada bar shisha yang kemudian buka diam-diam.
Sehingga berpotensi untuk terjadinya lonjakan kasus.
Jadi kenapa bar ada di angka paling tinggi itu sebabnya.
Oke, yang pertama kita akan lihat di angka 7.
Jadi para ahli ini memberikan angka atau nilai 7 untuk tingkat penyebaran COVID-19.
Karena misalnya kalau kita ngomongin sekolah, tingkat penularannya pun cukup berisiko tinggi.
Banyak faktor misalnya.
Apalagi kalau misalnya sekolahnya itu anak-anak ya, anak-anak kecil.
Sulit untuk memberikan pemahaman mungkin gampang.
Tapi untuk prakteknya agak susah.
Bagaimana mereka menjaga physical distancing ketika di kelas atau jam istirahat.
Main bersama teman-teman dan di sekolah pun kan gak cuma 1-2 jam.
Tapi misalnya paling tidak 4 jam.
Itu yang akhirnya menyebabkan sekolah ada di angka 7.
Kemudian berikutnya mall.
Begitu juga dengan mal.
Secara psikologis mungkin orang ya gimana ya untuk berbulan bulan gitu.
Nggak keluar rumah, nggak window shopping, sekalinya itu dibuka.
Semuanya langsung bejubel untuk datengin mall.
Ya, mungkin kangen jalan-jalan, tapi tingkat risikonya pun tinggi.
Karena misalnya terjadi antrian ketika masuk ke mal.
Jadi susah untuk menjaga jarak.
Jadi sehingga tingkat risikonya ada di angka 5.
Kemudian restoran beda-beda tipis nih sama mall, sama risikonya.
Jadi kalau di restoran, apalagi kalau misalnya restorannya indoor.
Risikonya itu agak lebih tinggi.
Karena tadi sirkulasi udaranya kan nggak akan sebebas.
Kayak misalnya kita ada di restoran yang outdoor.
Ada di taman gitu.
Jadi kalau misalnya di luar mungkin ada jarak sosial.
Kemudian pembukaan masker.
Ya kalaupun jarak sosial ya masih oke sedikit.
Tapi kalau misalnya di dalam ruangan.
Coba Anda bayangkan bagaimana misalnya tidak ada pengaturan tempat duduk.
Jadi agak deket-deketan.
Kadang-kadang kita mungkin nggak sengaja untuk buka masker.
Kelupaan gitu ya.
Terus habis itu pegang sana sini gitu.
Itu yang kadang kadang menjadi tingkat risiko penyebaran COVID-nya agak tinggi kalau di restoran.
Nah, sebaliknya di area pekerjaan atau perkantoran.
Ini tingkat risikonya justru lebih rendah.
Dibandingkan sekolah, dibandingkan mal, dibandingkan restoran.
Kalau di kantor tingkat disiplinnya cukup tinggi.
Karena ada prosedur.
Ada aturan yang harus diikuti oleh pihak gedung atau atasan.
Misalnya batas dari kubikel satu ke kubikel yang lain.
Jadi misalnya meja kerja pun harus dibatasi.
Harus dipasangin akrilik dan sebagainya.
Kemudian harus cuci tangan.
Kayak misalnya di kantor saya mungkin dari mulai masuk parkir sampai ke sini saya harus cuci tangan minimal 3 kali.
Harus pakai masker juga.
Hal-hal seperti itu akhirnya yang mengakibatkan atau menyebabkan bahwa risiko penularan di kantor itu lebih rendah dibandingkan di sekolah, di mal, dan juga restoran.
Tapi intinya itu semua kita tetap harus mengikuti protokol kesehatan.
Dan tetap menjaga jarak sosial.